Kalau kita tarik mundur, ternyata di Kota Gede itu sudah ada orang bermusik keroncong itu sejak tahun 35-an.
Kalau kita melihat Kota Gede pada masa itu pada masa kejayaan masyarakat Kota Gede.
Orang Kotagede secara ekonomi sangat luar biasa.
Di tangan komponis Indonesia, Kusbini, keroncong adalah pesan dan alat perjuangan.
Di rumah sederhana inilah.
Kelahiran Mojokerto, Jawa Timur, 1 Januari 1901 itu mencipta karya musiknya.
Bagi sang pendiri bangsa, Bung Karno, Kusmini adalah sosok istimewa.
Bung Karno pun menjuluki Kusbini buaya keroncong.
Kata-kata buaya itu kan bagaikan kata pakar begitu.
Pakar itu ahli, yang mana beliau diberi nama langsung oleh RI 1, Bung Karno.
Sehingga sampai sekarang pun karya-karyanya banyak di istilahnya ditiru lakunya, jalannya.
Termasuk karya-karya beliau dengan memasukkan kata-kata Pancasila, Undang-Undang Dasar.

Kami berjanji.
karya kusbini yang legendaris
Karya Kusbini yang legendaris.
Adalah bagimu negeri.
Saat mencipta Bagimu Negeri, Kusbini melakoninya.
Laiknya seorang empu yang menempa keris pusaka.
Seperti lagu Bagimu Negeri, dia diciptakan tahun 42.
Kaitannya bahwa pada saat itu memang belum bisa menyebutkan kata Indonesia sebetulnya.
Sehingga beliau berjuang bagaimana kata Indonesia itu tidak.
Diketahui dalam syair lagu.
Sehingga disebut diberi judul Bagimu Nek RI, Negara Republik Indonesia.
Lagu keroncong yang pertama diciptakan Kusbini berjudul Kewajiban Manusia.
Lagu ini bertema.
Persatuan bangsa untuk meraih kemerdekaan.
Demi mengabadikan karya sang ayah.
Sapta Sfara terus merawat jiwa musik yang telah mengalir dalam darahnya.
Sabta berprofesi guru musik di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 2 Kasihan Bantul.
Atau biasa disebut Sekolah Menengah Musik SMM Yogyakarta.
Justru kalau musik sekarang dikeroncongkan kan bisa jadi warna baru juga toh, Mas.
Di mana di era sekarang kan yang dibutuhkan orang-orang kreativitas.
Buat menembus pasar ya kita harus punya kreativitas, punya karakter sendiri.
Salah satunya keroncong itu bisa jadi karakter.
Justru kita malah bangga, jadi kita membawakan dengan umur kita yang masih muda.
Harapannya bisa menyampaikannya juga ke anak-anak muda pun lebih gampang gitu.
Karena kita juga membawakannya fresh gitu.
ternyata tak pikir ada bentuknya ya pak agus tuh

kerjasama antara bukai kota gede kemudian dengan forum joglo kota gede

Demi melestarikan keroncong bersama grup Timpasko.
Barjo mengenalkan irama keroncong kepada generasi muda.
Tim Pasko yang merupakan singkatan.
Dari timur pasar Kota Gede.
Memainkan lagu lagu daerah berirama keroncong sebagai pengiring tari.
Mencok neng tenggok, mabur meneh mencok neng pare. Aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati.
Televisi pada 1965. Sebab baru kali itu, gelar juara lomba bintang radio dan televisi dianugerahkan.
lagu yang dinyanyikan berjudul bunga sayang karya komposer asal singapura dick lee yang diciptakan pada seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Lagu yang dinyanyikan berjudul Bunga Sayang, karya komposer asal Singapura, Dick Lee, yang diciptakan pada

Radio Republik Indonesia Surakarta hingga hari ini. RRI Surakarta menjadi kanal yang mempopulerkan lagu-lagu Waljinah.
Waljinah pun pernah menjadi karyawan honorer di RRI Surakarta sekitar 1960-an.
Momen inilah yang mempertemukannya dengan Radio Orkes Surakarta, ROS.
Ros yang telah memasuki generasi ketiga juga masih setia memutar lagu lagu keroncong.
Termasuk yang pernah dipopulerkan oleh Waljinah.
Lagu-lagu Bi Waljinah memang pada saat itu waktu saya masih kecil tahun 70-an.
Itu memang di
Masyarakat itu melekat sekali di telinga.
Ya, seperti lagu Koes Plus ya.
Kalau di umum ya, secara umum itu lagu Koes Plus itu kan tahun 80-an, 70-an itu melekat pada masyarakat.
Nah itu kalau Bu Alcinah itu juga gitu, lagu-lagu yang dibawakan tuh dengan suara khasnya itu melekat juga di masyarakat.
Mungkin nggak masyarakat sekarang ya.
Yang terutama masyarakat yang pada saat ini umurnya mungkin sudah 45 tahun ke atas.
Itu dulu pasti menikmati lagu-lagu Bu Waljinah.
Pabrik piringan hitam Lokananta Solo juga mencatat sejarah tentang Waljinah.
Sebab Lokananta yang berdiri pada 1956 memproduksi dan mendistribusikan materinya untuk RRI.
Di tempat ini.
Ini pula lah Waljinah pertama kali merekam suaranya setelah menang dalam kontes Ratu Kembang Kacang.
Salah satu album Waljinah berjudul Entit bahkan menjadi kenangan tersendiri bagi Lokananta.
Dadi Dian Panji ya kali Sukarena sak negari. Pakai sepatu boot, sembiran di rambut.

Sri Rejeki menahbiskan diri sebagai grup musik dengan aliran alternatif berbasis keroncong.
Awalnya mereka terdiri atas mahasiswa Institut Seni Indonesia yang berkumpul untuk bermusik di sela kepenatan belajar semasa kuliah. Sebagai
Kontrabas, jadi memang full kayak keroncong gitu.
Apa bass elektrik, semua kita semua cakcuk aja. Elektrik semua ya, nggak ada. Semua kita pakai akustika. Jadi memang awalnya dulu kita semuanya full keroncong. Tapi
Instrumen dasar keroncong berupa cak dan cuk tak pernah ditinggalkan Sri Rejeki.
Meski telah banyak mengaransemen lagu dari berbagai aliran musik dalam format keroncong.
Sri Rejeki mengaku masih dapat memainkan keroncong asli.
Bum tiki bak bum, suaranya dang bertalu-talu. Sana sini.

Pakai rantai, gayanya sok kece.
Berbeda dengan Sri Rejeki, grup musik Keroncong Chaos pada awalnya justru tak berniat memberi napas keroncong dalam musiknya.
Dandanannya ngepang, rambutnya dimohak, mirip kayak suku Indian.
Berawal dari coba-coba, grup musik yang disingkat KC ini justru enggan meninggalkan Cak dan Cuk.
Kedua alat musik berbasis ukulele itu tak boleh diganti dalam KC.
Dulu sebenarnya kita.
Tidak terus mengarah pengen ke keroncong yang dideformasi sedemikian rupa.
Kita sih pengennya keroncong nggak cuma keroncong yang seperti itu.
Sekarang wayang aja ada wayang sing ekor daging tumbuh dia dengan wayangnya yang sedemikian rupa.
Terus ada Sujiwo Tejo yang membuat wayang menjadi seperti apa.
Jadi tidak mungkin kalau keroncong biarlah ada pakemnya sendiri.
Tapi ada keroncong yang dibuat, diolah menjadi lebih apa gitu ya.
Biar kita pengennya kayak gitu.
Nggak cuma keroncong ya seperti itu.
Tapi biarlah yang keroncong-keroncong yang pakem ya harus tetap ada.
Tapi tidak ada salahnya kalau kita meng-create itu menjadi keroncong sing dengan balutan lain.